Ini Jumat nanti ada mereka etikanya, nanti partai tersebut akan mengumumkan terlebih dahulu.
Baru kami menindaklanjuti.
Tetapi prinsipnya di dalam memenangkan Pak Ganjar Pranowo.
Tidak hanya kekuatan grassroots, penggalangan tokoh, penggalangan relawan.
Tapi juga kekuatan dari media, dari membangun opini positif.
Terkait dengan kesinambungan kepemimpinan antara Bung Karno, Bu Mega, Presiden Jokowi, dan Pak Ganjar Pranowo.
Sehingga hal-hal itulah yang akan dilakukan setelah rapat kerja nasional pada tanggal 6 sampai dengan 8 Juni.
Nanti hari Jumatnya akan dirancang suatu dukungan dari partai politik lain.
Kalau bocorannya permen apa nggak permen, Pak?
Di luar parlemen apa di luar parlemen, Pak? Ya.
Ya, partai yang memang juga di dalam pemenangan.
Pemilu 2019.
Yang lalu juga telah berperan aktif.
Di dalam mendukung Pak Jokowi dan Kiai Haji Ma'ruf Amin.